Musisi senior Dian Pramana Putra meninggal dunia di usia yang ke-57 tahun pada Kamis malam.
Suasana sendu menyelimuti rumah duka yang berlokasi di kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Dian Pramana Putra meninggal sekitar pukul 20 lewat 50 menit waktu Indonesia Barat.
Dian meninggal setelah berjuang menghadapi kanker darah stadium 4 yang dideritanya.
Salah satu rekan Dian di grup musik 2D, Deddy Dukun, menceritakan kenangannya dalam proses penciptaan lagu Masih Ada yang menjadi salah satu lagu terpopuler duo tersebut.
dian pramana putra meninggal sekitar pukul dua puluh lewat lima puluh menit waktu indonesia barat